Tapi apa bedanya?
Nanti kita juga akan menikah, kan? Ayo. Sumpah demi Allah.
Danau.
Istighfar.
Kenapa sih kamu
Cukup! Diam kamu, Wasila. Terpaksa. Aku akan memaksa kamu, Wasila. Ayo, Lepaskan, Danang, lepaskan! Rasanya pohon ini cocok untuk

Pohon ini kokoh dan kuat. Bagaimana?
Ular, ular, ular, besar. Astagfirullahaladzim. Ki. Ya. Tenang, tenang. Kita tidak
Kita melakukan.
Mohon ridho.
Agar kita terhindar.
Dari hal-hal yang tidak.
Alhamdulillah.
Silakan, Bang. Keras sekali pohon ini. Ki, pohon ini
Tidak bisa ditebang.
Pakai golok. Seharusnya.
Pakai kapak, Ki. Memang kalian
aku sudah berhenti
Nggak bawa, Ki?
Nang, saya minta tolong kamu ambil.
Kapak di rumah ya. Baik, Ki. Ya, hati-hati.
Ya sudah, sambil kita
Menunggu Danang mengambil.
Kapak di rumah. Lebih baik.
Kita mencari pohon atau bambu.
Yang bisa dipotong.
Mari.
aku sudah berhenti
Aku akan berhasil menyempurnakan.
Ilmu Rogo Sukmo. Sela.
Wasilah. Wasilah.
Siapa kamu? Aku Dana.
Kamu siapa? Yang Danang itu.
Aku enak saja.
Kamu berani mengaku.
Aku sebagai Danang.
aku sudah berhenti
Asli, bohong.
Aku ini yang asli. Kamu pasti yang
Palsu. Berani-berani.
Kamu mengganggu calon istri.
Aku, Wasilahin, adalah calon
Istriku. Berani kau macam-macam? Akan aku habisi.
Ajar. Aku harus mencegah.
Agar tidak memberitahu Ki.
Wasilah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wasilah, kamu kenapa, Wasilah?
Bangun. Mau ke mana kamu?
kita istirahat dulu
sekarang bawa bapak ikut saja
wasila bangun wasila
Aku
Haris.
Iya.
Kenapa si Danang belum datang juga ya?
Saya juga merasakan firasat.
Insya Allah tidak.
Jadi apa-apa. Ya. Kang! Kang! Lasmi. Kang! Kang! Kenapa? Wasila, Kang. Wasila. Wasila kenapa? Wasila.
Tidak sadarkan diri. Aku
Juga tidak tahu kenapa.
Kita istirahat dulu. Sekarang.
Wasila, bangun Wasila, bangun.
Kita harus pergi.
Sudah nggak ada waktu lagi. Ayo pergi. Aku tidak mau.
Udah gak ada waktu lagi.
Akulah Danang, Ki.
Kenapa Danang jadi ada dua?
Tunjukkan mana Danang yang sebenarnya.
Aku yang menentukan.
Apa kamu tidak bisa mengenali?
Mana calon suami kamu yang asli.
Dan mana yang palsu.
Saya akan memberikan persyaratan.
Untuk menentukan siapa yang asli.
Dan siapa yang palsu.